Aksi cepat tanggap mengirimkan 2.000 ton beras sebagai bantuan kemanusiaan ke Palestina.
Ini merupakan bagian dari total 10.000 ton beras yang ditargetkan dikirim dengan kapal kemanusiaan ke Palestina.
Kapal berisi 80 kontainer beras seberat 2.000 ton dijadwalkan lepas jangkar.
Dari Terminal Peti Kemas Tanjung Perak, Surabaya menuju Palestina, Rabu 21 Februari malam.
Pemberangkatan tahap pertama diperkirakan akan menempuh waktu sekitar 40 hari.
Ton beras akan dikirimkan kemudian secara bertahap.
Pengiriman diharapkan sudah rampung pada akhir tahun ini.
Pengumpulan dan pengiriman bantuan ini merupakan hasil kerjasama banyak pihak.
Dukungan dari pemerintah ya luar biasa lah untuk program ini.
Oleh karena itu kami dengan bangga sekali selalu mengatasnamakan misi bantuan ini adalah atas nama bangsa Indonesia.
Berlayarnya kapal kemanusiaan menandakan hal konkret kepedulian bangsa Indonesia.
Dalam merespon krisis kemanusiaan di Palestina.
Saya membayangkan ketika beras Indonesia dimakan oleh orang Palestina.
Bukan rasanya yang beda atau sesuatu yang baru bagi mereka.
Apalagi nggak pernah keluar negeri.
Tetapi juga mereka merasakan adanya dukungan keberpihakan.
Bahwa saudara-saudara muslim mereka dari jauh ternyata perhatian sama mereka.
Berpihak pada mereka.
Ini tentu akan memberikan dampak positif ke jiwa mereka.
Ribuan ton beras yang dikirim ke Palestina ini dihimpun dari beberapa kabupaten di Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Sejak panen raya pada Januari hingga Februari.
Kanza Tamarindora, Surabaya.